Bella, itu duyungnya.
Tadi Bella makan Selaya itu.
Bella mau balikin handphone ini ke ayah.
Ya udah makasih ya, Bel.
Udah dianterin handphonenya.
Hah, lain kali.
Kalau mau nangkep, diendus dulu.
Kenal nggak baunya?
Iya, Pak RT.
Aja untung nggak main.
Sampai terluka anak saya.
Saya cabutin bulu hidung kamu.
Gagal dapet ikan duyung.
Tapi Bel, aku pengen cari duyung itu.
Aku juga penasaran.
Aduh, Rafa nanggung.
Sekalian kita kejar duyung itu.
Kamarana sih budak teh?
Kalau disuruh nganterin barang.
Lainnya buru pulang.
Ini mah pasti main dulu.
Jangan-jangan mainnya sampai Hollywood.
jangan jangan mainnya sampe hollywood
jangan jangan mainnya sampe hollywood

Pak Rete lihat Ali nggak sama Rafa?
Dari tadi saya suruh nganterin jahitan.
Kok nggak balik-balik ya?
Tadi Pak Rete ngeliat mereka.
Mereka mau ngapain?
Ke kolam Tirta Warna.
Aduh, pakai ikut-ikutan nangkep duyung deh.
Makasih ya Pak Rete. Assalamualaikum.
Pakai ikut-ikutan menangkap duyung lagi.
Kalian main tangkap-tangkap aja.
Nanti sebentar lagi kita berendam.
Kepek, kepek, kepek, kepek.
Bu Messi mau ke mana?
Nggak lihat apa bau kayak beginian.
Masa iya mau ngeronda?
Mau nyangkul ya?
Salah. Tapi mau ngejahit.
Ih, Bu Messi jangan bercanda tuh.
Maksud saya mau ngapain berenang malam-malam?
Ya biarin aja dong.
Sirik amat. Tadi siang kan aku nggak bisa renang.
Matahari terik sangat, jadi takut kulitnya digosong.
Enggak lah, abu-abu monyet.
Iya bener juga sih.
Saya ingetin ya, katanya sekarang teh si hantu duyung itu.
Lagi berkeliaran di dalam kolam berenang Tirta Warna.
Eh, aduh, gimana dong kita mau berenang ya Zara ya?
Ya basah, gimana sih pakai nanya.
Biarin aja.
Hah, kamu takut?
Udah gak apa-apa.
Biarin aja, nanti gampang tinggal ditabok aja tuh.
Ah, jangan sok berani.
Nanti kalau dicaplok aja baru bingung.
Ih, apaan sih?
Emang ada apaan sih Bu Ranti?
Sirik aja orang mau berenang.
Bukan, maksud saya daripada nanti Ibu Messi itu jadi korban.
Mendingan Bu Messi bantuin saya cari Ali sama Rafa yuk.
Mereka tuh belum balik-balik dari tadi.
Waktu saya ini nggak banyak.
Bentar lagi saya mau ngojek.
Eh, ngojek. Bentar lagi saya mau berenang.
Pokoknya Ibu Ranti cari aja sendiri.
Masa nggak bisa mandiri dong ah.
Jadi Bu Messi nggak mau bantuin saya?
Saya bakal ngasut warga.
Kalau nanti Bu Messi punya masalah.
Atau anaknya hilang.
Atau sakit gak akan dibantuin sama warga.
Teu nyaho sih pengaruh saya besar.
Sebesar badan saya.
Ih, situ bisanya ngancem.
Umi jangan egois dong.
Mereka kan temen aku juga.
Aku kan udah sering banget.
Ah, ya udah deh.
Sebel deh kalau dipaksa.
Yaudah, yaudah deh dibantuin.
Aduh. Sip. Sik. Elah dalah.
Saya kan jenderal di kampung sini.
Pokoknya harus ditangkap ikan duyung itu hidup-hidup.
Nganu lho, Pak.
Putri Duyung itu kan.
Dia kan manusia setengah ikan, Pak.
Nanti kalau dia masuk ke air.
Terus tenaganya pulih lagi.
Namanya juga manusia separoh ya, Pak.
Ya berarti kamu juga harus tambah kuat dong tenaganya.
Kan kalian bertiga.
Duyung itu cuma satu.
Pak RT, Pak RT takut ya?
Nah, logikanya kan gini.
Ikan duyung itu kan perempuan.
Nah, kalau amprokan sama saya.
Ntar jatuh cinta sama saya dikejar-kejar.
Udah mendingan kalian aja lah bertiga ya.
Ya podo, Pak, karo aku.
Duyung itu kan memang cewek.
Pasti dia sukanya sama cowok.
Sementara aku juga ikut-ikutan ganteng juga loh, Pak.
Mendingan Sidik karo Sidor aja yang maju, gimana ya?
Kalau duyungnya matanya katarak.
Pasti dia demen sama Bang. Hah?
Paling juga kalau dimakan juga paling dilepehin.
Pokoknya kalian bertiga.
Ke mana-mana kalian tuh harus bertiga.
Sana berangkat. Duh, piye iki?
Yaudah gini aja Pak RT.
Biar Bang Dak aja duluan.
Dia kan komandan di sini.
Aduh, kok aku selalu paling depan sih?
Yang komandan siapa? Aku. Ya.

Bantuan. Siap, Kak. Tumben kamu gak takut. Biasanya kamu takut. Daripada ketemu hantu duyung penunggu kolam itu, mendingan aku nunggu.
Serem. Ya udah, aku ikut sama Ali sama Bella aja ya. Jangan, Bril. Kamu harus di sini nungguin Rafa. Ya, Kak.
Yuk. Aduh, Pak RT. Mana sih?
Eh, kalian gimana sih?
Masa saya di depan, keamanan di belakang, maju atuh.
Mau, Pak lah, Pak, Bapak kan itu jenderal di kampung ini.
Mestinya yang namanya jenderal itu selalu di depan, Pak.
Anak buah ya mestinya di belakang.
Enggak, pakai, enggak pakai.
Kalau di film-film perang, jenderal di belakang.
Ngatur strategi, anak buahnya di depan nyerang.
Paeh teh heula maneh.
Bella, itu dia.
Tadi perasaan ada deh.
Cepet banget bilangnya.
Suaranya Ali tuh.
Berarti dari tadi anak-anak masih di sini.
Pak RT, suaranya kok deket Pak RT?
Saya aja yang budak bisa dengar.
Suara siapa emang?
Wah, kuping dedak mulu isinya.